warga hindu umat hindu yang sedang melaksanakan hari raya ngerti
Mengamankan dan melihat keamanan rumah warga Hindu, umat Hindu yang sedang melaksanakan Hari Raya Nyepi, menjaga keamanannya dari semalam sampai siang hari ini.
Mitra kita Bankom Kaliswa, yang mana ini adalah independen ya.
Kami selalu solid dari tahun ke tahun menjaga keamanan umat beragama Hindu.
Yang sedang melaksanakan Hari Raya Nyepi.
Lain, apakah rumah tersebut aman dan terkunci pagarnya.
Dan juga jangan sampai juga ada anak-anak yang umat muslim yang bermain api.
Agar menghindari dari bencana yang tidak kita inginkan.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital.
Dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.